Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan pada Rabu 11 Mei menyegel Pulau C dan Pulau D di Teluk Jakarta.
Pekerjaan dua pulau yang dikembangkan PT Kapuk Naga Indah tersebut dihentikan sementara.
Karena belum ada izin analisa dampak lingkungan.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menilai langkah penyegelan sudah tepat.
Saya kira penyegelan sesuai karena dianggap melanggar kerja di lapangan dengan AMDAL yang ada.
Makanya mereka diminta kalau nggak salah 120 hari untuk memperbaiki cara teknik kerjanya.
Supaya mirip dengan kajian AMDAL dan aturan.
Jadi kita bukan membicarakan izin ini. Kita membicarakan persoalan adalah teknik reklamasinya salah.
Bukan salah lah, ada sedikit menyimpang dari AMDAL, itu aja.